Saudi, jemaah haji tidak melakukan pemeriksaan PCR sehingga ketika mereka tiba di Bandara Soekarno-Hatta akan dilakukan screening kesehatan, pemeriksaan suhu dengan menggunakan thermal scanner dan juga thermal gun.
Selain itu juga dilakukan observasi untuk mengetahui apakah ada gejala seperti demam, batuk pilek.
Ataupun juga gejala lain yang mengarah kepada penyakit menular seperti misalnya COVID-19.
Dan jika suhu di atas 37,5 derajat Celcius dan ada gejala-gejala tersebut,
Maka jemaah haji akan langsung dilakukan pemeriksaan rapid test antigen atau PCR.
Akan tetapi jika jemaah haji dinyatakan sehat,
Maka yang bersangkutan bisa.
Meninggalkan Bandara Soekarno-Hatta untuk menuju ke Asrama Haji Pondok Gede.
Ataupun juga Asrama Haji Bekasi.
Semua jemaah ini dilengkapi dengan K3JH, Kartu Kesehatan.
Kartu kewaspadaan kesehatan jemaah haji.
Semua jemaah diberikan kartu Kartika JH tadi.
Selama 21 hari ke depan.
Setelah mereka dipulangkan ke daerahnya masing-masing.
Itu akan dilakukan pemantauan kesehatan mereka secara mandiri.
Jadi bukan karantina.
Jadi sifatnya lebih ke pemantauan kesehatan mereka secara mandiri.
Meski tidak ada kewajiban untuk karantina bagi jemaah haji saat tiba di tanah air.
Baik jemaah haji itu sendiri secara individu ataupun juga pemerintah di daerah masing-masing.
Harus tetap waspada.
Data dari kantor Pusat Kesehatan Haji Kementerian Kesehatan menunjukkan.
Bahwa sebanyak 15.000 jemaah haji mengalami gangguan kesehatan.
Berupa batuk pilek.
Mahardika Utama, Daud Thompson, Tangerang, Banten.